3 hari pasca insiden kebakaran di depo Pertamina Plumpang pada Jumat malam, belasan orang masih dinyatakan hilang.
Dan petugas pun masih berupaya membersihkan puing-puing di lokasi.
Ya, untuk mengetahui perkembangan terkini, kita akan segera bergabung dengan koresponden CNN Indonesia, Roni Satria, yang saat ini berada di lokasi.
Selamat pagi Roni, ini dari informasi tadi kita mengetahui bahwa hari Minggu kemarin ini pencarian sudah dihentikan.
Apakah di hari ketiga ini, di hari Senin, pencarian masih dilanjutkan atau tidak, Roni?
Ya, Fani dan Sarah, pemandangan yang cukup berbeda saya lihat ketika saya kemarin juga melaporkan dari tempat yang sama.
Ya, ini pada hari Minggu kemarin, kemudian hari ini kalau kita lihat agenda yang akan dilakukan adalah membersihkan puing dengan menggunakan ekskavator.
Dan kalau kita lihat kemarin kondisi dari tempat ini.
Relatif sangat ramai, bisa dikatakan seperti itu, karena banyak warga yang datang hanya untuk melihat ataupun bahkan mendokumentasikan gambar-gambar.
Puing-puing yang ada, kemudian justru bisa dikatakan tidak berkepentingan seperti itu.
Sehingga akhirnya mereka dihalau. Kalau kita lihat di belakang saya itu ada petugas di tenda sebelah kanan saya ini.
Itu adalah tenda tempat petugas menghalau para warga yang juga sudah hampir biasanya setiap siang sudah kembali mulai ramai.
Kemudian ingin datang masuk ke tempat-tempat titik ini karena beberapa ada juga keluarga-keluarga ataupun warga yang memang terdampak langsung kembali ke rumah mereka untuk mencari atau mengais puing-puing yang tersisa di tempat ini.
Nah, terkait dengan bagaimana apakah masih dilakukan pencarian, kita masih melihat probabilitas itu.
Tetapi dari informasi terakhir yang kita peroleh adalah bahwa titik ini sudah tidak ditemukan lagi.
Ataupun sudah confirm tidak ada jenazah yang ditemukan dari kemarin.
ketika kita lihat di belakang saya itu adalah tenda tempat petugas yang sudah kembali mulai ramai
Diturunkan melalui K9 kemudian juga dengan unit ekskavator.
Tapi setidaknya saya ingin menggambarkan dulu seperti apa kondisi di titik ini.
Sehingga memang kalau kita bandingkan dengan kondisi di tempat bencana yang memang konturnya cukup sulit dan lain sebagainya.
Relatif mungkin tempat ini bisa dikatakan cukup bisa disisir dengan waktu yang tidak terlalu lama.
Titik tempat saya akan tunjukkan ini adalah misalkan rumah.
Ini adalah di depan tempat terjadi kebakaran.
Kemudian kalau kita lihat.
Jalan dengan jarak ke depo Pertamina-nya.
Saya akan tunjukkan kepada Anda.
Ini saya berjalan hanya sekitar berapa langkah, kalau dihitung mungkin 3 sampai 4 meter.
Dan inilah dinding tembok beton tersebut yang ada merupakan beton depo Pertamina Plumpang.
Yang kalau kita lihat tingginya sekitar 3 meter.
Kemudian tidak rubuh karena kalau kita lihat mungkin apinya ketika itu terpercik langsung melompat ataupun juga bahkan menyambar.
Keluar hingga mengenai rumah-rumah di sini.
Bentukan dari puing-puing ini kalau kita lihat.
Sarah dan Fani.
Masih menyisakan banyak sekali reruntuhan karena juga banyak sisa-sisa kebakaran.
Kemarin kalau kita lihat masih saya sempat bertemu dengan warga di sini.
Korban yang sempat ditemukan ada anggota keluarganya dua orang yang meninggal di titik ini.
Kemudian di sebelah sana juga ada yang dua orang ditemukan.
Kalau di titik tempat ada ekskavator ini.
Kalau kita bergeser.
Sedikit kita lihat ekskavator yang saat ini sedang terparkir di sini.
Ini tadi sebenarnya adanya dari ujung jalan sana.
Karena kalau kita lihat jalur ini relatif cukup sempit.
Fani dan Sarah.
Karena itulah mengapa pada hari pertama pencarian dilakukan lewat penggunaan unit K9 atau anjing pelacak.
Kemudian karena melihat adanya puing-puing yang cukup tebal.
Ini bisa dikatakan.
2 meter tinggi puingnya.
Kemudian kalau kita lihat tentunya akan sulit jika untuk mencari timbunan-timbunan ini.
Kalau memang disinyalir ada indikasi korban di sana.
Sehingga diperlukan adanya ekskavator.
Namun kalau ketika ekskavator itu sulit untuk masuk.
Akhirnya pada hari kedua kemarin lah baru dilakukan ataupun digunakan ekskavator ini untuk melakukan pengangkatan puing-puing tersebut.
Dengan proses pencarian dilakukan dari sejak pagi hingga pada sore hari.
Kemudian sudah diindikasikan bahwa tidak ada.
Ternyata korban di titik yang disinyalir tersebut masih ada tadinya.
Akhirnya polisi kemarin menghentikannya pada sore hari.
Namun kita melihat bahwa pada hari ini saya sempat bertanya kepada petugas.
Belum ada yang secara formil datang ke sini.
Tetapi petugas dari yang menggunakan ekskavator ini saya tanyakan bahwa pada hari ini mereka fokus hanya untuk membersihkan puing-puing.
Nah, kembali saya membicarakan terkait dengan warga.
Karena kalau kita lihat kemarin memang cukup dari hari pertama hingga hari kedua keberadaan warga yang datang.
Kepentingan itu cukup mengganggu proses pencarian.
Karena pada akhirnya ketika jika ditemukannya jenazah.
Kemudian pada akhirnya akan sulit juga untuk bagi para petugas.
Sehingga memang imbauan saya juga kepada para warga ataupun masyarakat yang tentunya tidak ada kepentingan ke sini.
Sebaiknya untuk tidak datang.
Berikanlah keleluasaan kepada para petugas untuk menjalankan tugasnya.
Karena kalau kita pun tahu bahwa pada akhirnya ini juga menjadi penting bagi kondisi steril ini.
Untuk pada akhirnya juga baik dari pihak kepolisian untuk melakukan investigasi lebih lanjut.
Karena kalau tidak.
Tidak hanya di depo.
Pelumpang sendiri yang akan diinvestigasi apa penyebabnya.
Tetapi juga titik-titik ini menjadi cukup relevan untuk nantinya bagaimana membuahkan hasil apa penyebab dari kebakaran ini.
Kembali ke Anda berdua.
Ya, lalu Roni, tadi Anda sempat berbicara bahwa saat ini memang tidak ada begitu ya secara formil pemberitahuan bahwa dihentikan untuk pencarian hari ini.
Tapi seperti apa kegiatan atau aktivitas dan juga kondisi warga sekitar yang terdampak kebakaran ini?
Kalau kita lihat dengan kondisi warga sekitar, hampir bisa dikatakan di titik ini tidak ada yang memang tinggal lagi.
Karena bisa dilihat rumah-rumah dalam kondisi luluh lantak seperti itu.
Tapi mereka yang memang meninggali ataupun menghuni tempat-tempat ini memang berada di pengungsian.
Termasuk juga mereka juga ada yang memang mengungsi di tempat keluarga.
Kemarin dia sempat berbicara dengan salah satu korban di sini yang mengatakan dia lebih memilih untuk di tempat sanak saudara.
Ketimbang berada di pengungsian.
Kalaupun kita lihat di pengungsian, angka pengungsian pun juga sedikit berkurang.
Berkurang karena memang ada yang kembali ke rumahnya.
Di ujung sana kalau kita lihat di balik dari ekskavator ini jalanan masih bisa dikatakan sekitar 100 meter, Fani dan Sarah.
Yang relatif juga hampir sepanjang jalan itu juga terkena dampak.
Tetapi mungkin tidak separah yang persis ada di tembok di samping tembok Depo Pelumpang ini.
Namun meskipun tidak parah, tetapi mereka masih bisa untuk setidaknya bermalam untuk kembali dari pengungsian.
Kemudian datang ke pengungsian lagi untuk mendapatkan bantuan makan dan lain sebagainya.
Kemudian mereka menginapnya di tempat rumah mereka masing-masing.
Setidaknya untuk menjaga barang-barang berharga.
Karena kita tahu bahwa banyak juga lalu lalang warga sekitar yang tidak hanya memang penghuni di sini.
Tapi juga dari warga sekitar Semper, kemudian Pelumpang juga pada datang untuk melihat dan seperti saya bilang tadi untuk mendokumentasikan.
Tetapi juga relatif beresiko juga untuk terhadap keamanan mereka para penghuni yang ada di sini.
Kembali ke Anda.
Baik, terima kasih atas laporannya koresponden CNN Indonesia Roni Satria yang melaporkan langsung dari Plumpang, Jakarta Utara.
Jadi hari ini fokusnya terhadap pembersihan puing-puing saja ya, Fania.
Iya, betul sekali. Dan kita harapkan agar bisa segera ditemukan kalaupun memang ada yang masih belum ditemukan alias masih hilang begitu ya. Betul.